Mengakhiri putaran pertama Liga 1 2021-2022, PSM Makassar dipaksa bercokol di peringkat ke-12.
Klasemen sementara. Dari 17 laganya, PSM hanya meraih 4 kali kemenangan, 8 kali imbang,
Dan 5 kali kalah dengan poin 20. Alias terpaut 16 poin dari pemuncak klasemen sementara Bhayangkara.
FC. Atas kondisi ini, PSM terpaksa memecat pelatih kepala Milomir Seslija asal Bosnia.
Bahkan di hari pertama tahun 2022, PSM melepas 14 pemainnya. Seiring langkah ini,
PSSI menunjuk tim berjuluk Ayam Jantan dari Timur menjadi wakil Indonesia di Piala AFC 2019.
Sesuai surat keputusan pada 27 Desember 2021. PSM dipilih sebab menjadi jawara Piala
Indonesia 2019 lalu. Dan sebelumnya PSM juga sudah ditunjuk untuk Piala AFC 2021, tapi akibat
Pandemi COVID-19, event antar klub Asia ini dibatalkan. Alhasil, persiapan demi persiapan.
Pun mulai dilakukan, yakni merekrut pelatih baru asal Belanda, Joop Gall. Kendati sudah berada di
Jakarta, tapi ia masih harus menjalani proses karantina 10 hingga 14 hari sesuai aturan Indonesia.
Dalam mencegah penyebaran COVID-19. Akan tetapi, materi latihan sudah mulai diterapkan asisten.
Pelatih Syamsuddin Batola dan kawan-kawan seperti latihan Senin sore. Kemudian PSM akan merekrut
Pemain sudah siap semua ya dengan dua turnamen Liga sama AFC. Jadi kami harap pemain-pemain yang cedera.
Yang kemarin sudah mulai ikut bergabung latihan. Pernyataan asisten pelatih Syamsuddin Batola
Dikuatkan target pengelola yang menginginkan PSM berada di papan atas klasemen akhir Liga 1.
Maupun lolos ke final zona ASEAN Piala AFC. Ya, kita targetnya selalu mau beroptimis sampai yang
Terbaik. Makanya saya bilang di awal bahwa optimisme kita bisa masuk 5 atau 3 besar seperti itu.
Akan tetapi kan namanya permainan sepak bola tidak ada yang nggak mungkin gitu. Nah, kita lihat aja, tapi.
Target kita memang sudah harus ada di papan atas. Di Piala AFC 2019, PSM gagal melaju ke final zona.
ASEAN setelah kalah aturan gol tandang atau agregat atas lawannya Becamex Binh Duong dari Vietnam. Di Piala AFC 2022 nanti,
PSM tidak sendiri sebab didampingi Bali United sebagai juara Liga Indonesia 1 2019. Tim Liputan CNN Indonesia.